Hanya beberapa hari setelah insiden pelemparan bus Persija di Piala Indonesia.
Wajah sepak bola Indonesia kembali tercoreng.
Akibat kericuhan di laga Persela Lamongan kontra Borneo FC.
Kericuan ini terjadi dalam lanjutan Liga 1 di Stadion Surajaya, Jawa Timur pada Senin malam.
Setelah pertandingan di Stadion Surajaya berakhir,
Ratusan supporter Persela Lamongan berhamburan masuk ke lapangan.
Dan berusaha mengejar wasit Wawan Rafiko asal Riau yang memimpin pertandingan.
Tidak hanya wasit, instrumen pertandingan lain yang berada di lapangan tidak luput dari kemarahan supporter.
Aksi supporter mereda setelah wasit berhasil diamankan petugas.
Pendukung tuan rumah menganggap keputusan wasit sangat merugikan Persela.
Pada injury time, wasit memberikan kartu merah untuk kiper Persela Dwi Kuswanto.
Dan gelandang Borneo, Wahyudi Setiawan Hamisi.
Keduanya terlibat perseteruan setelah Dwi Kuswanto menanduk Wahyudi usai perebutan bola.
Setelah itu wasit memberikan hadiah penalti pada Borneo.
Keputusan tersebut diprotes keras pemain Persela hingga pertandingan dihentikan sekitar 27 menit.
Meski mendapatkan protes keras, wasit tetap pada pendiriannya.
Borneo FC menyamakan kedudukan menjadi 2-2 lewat hadiah penalti.
Bagaimana tadi kepemimpinan wasit Grafiko yang memancing.
Banyak kontroversi yang kita lihat secara umum. Ya tentu.
Lebihkan ya minimal.
Mental pemain menjadi kacau dan sebagainya. Dan kita juga publik sudah mengetahui sendiri. Tentu kita tidak berharap seperti banyak ada kejadian-kejadian lanjutan yang tentu.
Merugikan Persela. Kita sudah melayangkan protes. Protesnya seperti apa, Pak?
Sementara itu, manajer Borneo FC Andri Dauri Husain menyayangkan kericuhan yang terjadi.
Hussein berharap kericuan seperti ini tidak menular pada pertandingan-pertandingan lain.
Nah, kami pun juga begitu, mungkin ada sanksi atau bagaimana ya.
Kalau kericuhan itu disayangkan nggak, Pak?
Saya sangat sayangkan, apalagi juga kita tahu sama-sama bahwasannya Persela juga.
Potensinya sepak bola.
dari persela juga kita ambil kadang di dua puluh kita di delapan belas kita enam belas kita
20 kita, 18 kita, 16 kita.
Kita ngambil bibit juga dari sini. Nah, itu.
Ketika ada seperti hal yang terjadi.
Meski petugas berhasil membubarkan supporter di dalam stadion,
Ratusan supporter sempat bergerombol di luar Stadion Surajaya menunggu wasit keluar.
Mereka akhirnya dibubarkan setelah perwakilan supporter bertemu dengan manajemen Persela.
Kini klub berjuluk Laskar Joko Tingkir berpotensi mendapat hukuman dari Komisi Disiplin PSSI. Miftahul Arif, Lamongan, Jawa Timur.